Kuncinya jangan dijatuhin lagi ya, Bang.
Ya, Abang tahu.
Lala minta beliin sepatu roda dong.
Buat main, Kong.
Gak usah, nanti Alia jatuh.
Halo, udah bisa kok, Kong.
Kan kagak punya sepatu roda.
Ya, ntar gua beliin.
Ingat ya, warnanya warna ungu.
Ada gambar Barbie-nya.
Pokoknya ada gambar Barbie-nya.
Lo belum jalan?
Yaudah, gue jalan dulu ya.
Babe mau ke mana?
Perlu gue jawab?
Perasaan sih kemarin abang taruh di jaket.
Kok gak ada ya?
Jatuh kali, Bang.
Kan bukan Tati yang jatohin.
Udah Tati kasih ke abang.
Kalau ada emak, tati tanyain.
Emang mau ke mana?
Gak tahu, pergi dari tadi.
Kagak usah dah.
Ntar mama malah marah-marah.
Papa jalan dulu ya.
Ya kalau ndak hati-hati nanti jalannya kesandung.
Kalau kesandung gerobaknya terbalik.
Mama doain papa ya.
Kalau doain papa biar dapat rezeki banyak sih udah.
Tapi kalau doa papa kesandung atau gerobak terbalik,
Ya papa doa aja sendiri.
Belum jalan?
Ngapain lama-lama di rumah?
Mendingan narik sono, pulang jadi bisa bawa duit.
Ini juga udah menarik, Mak.
Terus ngapain masih di sini?
Oh, seperti itu.
Ketemu di mana, Mak?
Mak nemu di teras sono tuh. Tuh bener kan tebakan Tati, pasti jatuh. Assalamualaikum.

Waalaikumsalam. Bur! Cang hijau! Bur! Det. Dok. Udah laku. Alhamdulillah.
Laris. Bagus dah. Gue jangan.
Lo kelamaan. Enggak, cepet kok. Eh, jangan buru-buru lo.
Ntar berantakan lagi. Gue tunggu lu dah di
Kuncinya jangan dijatuhin lagi ya, Bang.
Ya, Abang tahu. Ojak, ojak, ojak. HP-nya jangan sampai mati.
Mantu lu ada? Ada, lagi beres-beres. Emang kenapa?
Gue kagak enak nih didengar mantu lo.
Emang mau ke mana, Beh?
Gue mau ke rumah si Mae.
Gue bukan mau ngapel, pesen kue.
Terserah Babe aja.
Ayo, bentar, ambil jaket dulu.
Apa sih, Jack?
Lu kagak apa-apa?
Gue gak kenapa-kenapa yo, Jack.
Gue tau lo lagi sedih.
Cuman gara gara perempuan jangan sampai lo nekat lagi.
Lu mau ke mana sekarang?
Waalaikumsalam, Pak Haji.
Si Naim ada?
Babe udah pergi.
Surti kurang tahu.
tapi kurang tau pak haji
Kalau ada si Naim.
Gue tungguin di rumah.
Apanya yang lagi, Pak Haji?
Teriakannya kayak tadi.
Eh, Babe, Kodi.
Ada apa, Be?
Gue mau pesen kue.
Oh, seperti itu.
Apa aja dah.
Ya udah, nanti kalau udah selesai saya kabarin ya, Be.
Nih, gua persokotin dulu ya.
Ya udah, gue pamit ya.
Kamu sakit, Pur?
Sama apanya, Pur?
Masya Allah, Pur, enggak tuh, saya mah cuma nanya, sumpah.
Ulu ulu be, kenapa tadi Babe teh nggak mau ngobrol dulu?
Kagak usah di.
Biar dia kagak mikir kalau gua lagi ngejar si Mae.
Memangnya Babeh teh nggak ngejar emak lagi?